Inilah detik-detik kendaraan Pajero hitam yang dilempari warga usai terjadi insiden.
Tabrak lari. Video yang merekam aksi pelemparan di Palembang, Sumatera Selatan ini pun viral di
Media sosial pada 21 Februari. Menindaklanjuti viralnya video, unit Jatanras Polda Sumsel.
Akhirnya mengamankan sang pengemudi. Diketahui pengemudi Pajero berinisial KD mengendarai mobil.
Secara brutal lantaran mobil tersebut adalah mobil hasil curian. KD bersama mobil Pajero.
Pencuriannya ditangkap polisi saat berada di kawasan Banyuasin. Setelah diperiksa terungkap jika KD
Mencuri mobil tersebut pada 19 Februari lalu. Akan pendalaman dan pemeriksaan interogasi bahwa
Ternyata yang bersangkutan adalah pelaku pencurian kendaraan bermotor roda 4.
Mengakui mobil yang ia gunakan adalah milik temannya. 2 hari sebelum mencuri, ia diminta
Mengganti remote mobil temannya. Namun saat temannya sedang beribadah di gereja, KD justru membawa kabur.
Mobil tersebut. KD pun berencana menjual mobil curiannya ke seorang penadah di Lampung. Namun
Saat hendak menuju Lampung, KD yang belum terlalu pandai mengemudikan mobil malah menabrak beberapa
Pengendara sepeda motor. Berapa nak kau jual ke Lampung? 250. Berapa? 250 juta. Duitnya untuk apa? Untuk bagi-bagi, Bang. Ah.
Atas perbuatannya, KD terancam hukuman 7 tahun penjara. Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera.